Puluhan ormas yang tergabung dalam Front Nasional Anti Separatisme.
Kamis siang menggelar aksi demo di depan Gedung Negara Grahadi dan kantor Kontras Surabaya.
Massa menolak keberadaan kelompok separatis di Surabaya.
Seperti yang dilakukan kelompok mahasiswa Pro Papua Merdeka beberapa waktu lalu.
Puluhan massa berbagai ormas di Surabaya yang tergabung dalam Front Anti Separatisme.
Kamis siang membentangkan spanduk bertuliskan penolakan keberadaan kelompok separatis.
Di depan Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Masa aksi juga mengecam pembantaian terhadap puluhan pekerja Trans Papua.
Oleh kelompok kriminal bersenjata beberapa waktu lalu.
Mereka mendesak agar pemerintah bersikap tegas terhadap kelompok separatis.
Yang melakukan aksi makar demi utuhnya NKRI.
Masyarakat Surabaya kepada rakyat Indonesia bahwa kami-kami ini adalah.
Benteng-benteng terhadap NKRI.
Tidak menginginkan adanya perpecahan di negara ini.
Kami cinta damai, Papua juga saudara kami.
Selain menggelar aksi demo di depan gedung Negara Grahadi,
Puluhan massa ormas ini juga mendatangi kantor Komisi untuk Orang Hilang.
Dan tindak kekerasan di Jalan Lesti, Surabaya.
Massa menganggap ada indikasi pemberian perlindungan hukum.
Terhadap kelompok separatis yang tergabung dalam.
Kelompok mahasiswa Papua Pro Papua Merdeka karena makar.
Menanggapi tudingan ini, Federasi Kontras mengaku.
Jika pendampingan yang dilakukan sebatas pencegahan terhadap pelanggaran hak asasi manusia.
Bukan pendampingan terhadap tujuan politik kelompok mahasiswa pro Papua Merdeka.
Kontras concern di soal beragam pelanggaran HAM yang terjadi di Papua.
Jadi kami tidak merespon soal isu Papua Merdeka atau soal referendum.
Itu adalah hak rakyat Papua.
Bukan dalam posisi Kontras untuk memberikan respon soal itu.
Usai mendapatkan klarifikasi dari pihak Kontras,
Puluhan massa Ormas Pro NKRI ini membubarkan diri.
Wahyu Pratama, Surabaya.